Pokoknya kalau gaji kami tidak naikkan, kita akan tetap demo, ya kan?
Oh, jadi kalian semua ingin naik gaji?
Kalian tahu resiko apa yang akan kalian terima kalau kalian terus menyerukan tuntutan ini?
Asal kalian tahu ya, hasil perkebunan kita akhir-akhir ini itu merugi. Dan kalian semua minta naik gaji.
Saya bisa aja. Saya bisa gantikan kalian semua dengan pekerja baru.
Saya mohon, Pak. Saya rela dipecat, Pak.
Tapi jangan laporkan saya ke polisi, Pak. Saya mohon, Pak.
Saya akan tetap pecat kamu.
Tapi saya nggak akan ngelaporin kamu ke polisi.
Asal dengan satu syarat.
Kamu harus bisa maksa Roro Jonggrang untuk menikah dengan saya.
Jadi Bandung tahu kalau kamu tuh temen aku.
Iya, Ro. Dia ngebuntutin gue semalam sampai ke sini.
Terus kamu ditegur sama dia?
Bukan cuma ditegur, tapi gue juga dipecat sebagai sekretarisnya.
Maaf banget ya, Num. Aku bener-bener minta maaf.
Ro, kalau masalah dipecat sih gue gak masalah.
Cuma masalahnya adalah dia ngancem gue kalau misalnya dia mau masukin gue ke penjara.
Iya, karena aku dianggap berkhianat kepada perusahaan.
Kok jadi serius gini?
Sih? Yeah.
Bandung Bondowoso akan mencabut tuntutannya kalau gue berhasil ngebujuk lo biar mau menikah.

ah ya terserah

Jalannya proyek perumahan.

Dia. Kalau masalah Hano mah gampang. Yang penting itu masalah kita. Kapan
Aku nggak pernah ganggu hidup kamu. Malah aku bantu kamu dan keluarga.
Pokoknya kalau gaji kami tidak dinaikkan,
Kita akan tetap demo, ya kan?
Jadi kalian semua ingin naik gaji?
Kalian tahu resiko apa yang akan kalian terima?
Kalau kalian terus menyerukan tuntutan ini?
Asal kalian tahu ya.
Hasil perkebunan kita akhir-akhir ini itu merugi.
Dan kalian semua minta naik gaji.
Saya gantikan kalian semua dengan pekerja baru.
Itu yang kalian mau?
Sekarang kalian bubar.
Tidak ada naik gaji sebelum.
Hasil perkebunan kita itu meningkat.
Bandung Bondowoso benar-benar mau memenjarakan.
Ini surat keterangan dari polisi.
Gue takut banget.
Lo harus tolongin gue.
Udah Num, kamu tenang ya.

Harus memenuhi panggilan dari polisinya.
Makasih, Pak.
selamat siang roro
selamat siang roro
selamat siang roro
selamat siang roro
Ngapain lagi kamu ke sini?
Seperti yang biasa aku bilang sama kamu.
Kamu tuh keras kepala banget ya jadi orang.
Ya kalau aku nggak keras kepala.
Udahlah Kak Roro, terima aja.
Mama setuju kalau kamu menikah dengan anak Bandung.
Mama dan adik kamu aja udah setuju kita nikah.
Tinggal nunggu persetujuan kamu aja.
tinggal nunggu persetujuan kamu aja
Oke, aku terima lamaran kamu.

Tapi ada.
Beberapa syarat yang harus kamu penuhi dulu.
Aku akan terima kamu.
Kalau kamu cabut tuntutan Hana.
kalau kamu cabut untuk tan hanong
Bro, itu mah gampang.
Hari ini juga.
Akan aku cabut tuntutan aku ke Hanum.
Ada syarat lainnya?
Syarat yang lain, kamu harus membuat sebuah
Cottage mewah dalam waktu satu malam.
Hatimu benar-benar sekeras batu.
Dan cottage itu harus selesai.
Sebelum ayam jantan berkokok.
Jadi kalau kamu gagal,
Ya berarti kamu harus mengembalikan.
Semua harta kekayaan papa aku.